Legenda sebuah ombak.
Suatu ketika di masa lalu, di kota Novgorod ini, ada seorang pemuda, hanya seorang bocah lelaki sepertimu.
Namanya Zangko, dan dia sering berjalan-jalan di pantai ini bermain gitar sepanjang hari.
Dia tidak memiliki uang sedikitpun, kecuali saat dia diberi oleh orang-orang ketika dia memainkan gitar untuk menari.
Zengko tumbuh menjadi anak yang kuat dan tampan, tetapi dia tidak akan pernah berani menari bersama gadis muda mana pun.
Karena dia tidak punya uang untuk menikah atau mengajak mereka makan malam.
Sengko hidup sendirian dengan gitarnya dan bisa puas dengan hanya setengah roti ketika.
Dia tidak bisa mendapatkan satu roti.
Terkadang hanya dia, gitarnya, dan juga laut.
Zengko menyukai laut.
Pada suatu malam, beberapa nelayan memintanya untuk memperhatikan jala mereka di pantai.
Sementara mereka pergi mengambil ikan untuk dijual di alun-alun di Novgorod.
Sengko duduk di pantai di atas sebuah batu dan memainkan gitar dan bernyanyi.
Ku bernyanyi tuk laut yang indah saat kau melambai.
Melambai padaku laut yang indah.
Ku diberkati, kau bersamaku.
Dan ketika dia bernyanyi, dia melihat pusaran air di laut.
Dan dari sana muncul kepala seorang pria dengan rambut biru dan mahkota emas.
Dia tahu bahwa pria besar itu adalah lelaki tua dari laut.
Gelombang-gelombang kecil mengalir darinya ke segala arah saat dia keluar dari air.
Senko dari Novgorod.
Kau telah bermain dan bernyanyi berhari-hari di tepi pantai.
Anak perempuanku suka musikmu.
Dan itu juga menyenangkanku.
Buang jalannya ke dalam air, kemudian tariklah.
Dan air akan membayarmu untuk nyanyianmu.
Dan jika kau puas dengan bayarannya.
Kau harus datang dan bermain bersama kami di Istana Hijau Laut.
Dengan itu, lelaki tua dari laut turun lagi ke perairan laut.
Ombak menutupinya dengan raungan.
Ya, tidak ada salahnya untuk mencoba.
Dia melemparkan jaring ke laut dan kemudian mulai menariknya keluar dari air.
Dengan mudah tali itu ditarik dan jaring menetes dan berkilau di bawah sinar bulan.
Tidak ada apa pun di dalam jaring itu.
Dan kemudian, tepat ketika jaring yang terakhir datang.
Dia melihat sesuatu di dalamnya, persegi dan juga gelap.
Dia menariknya keluar dan melihat itu adalah sebuah peti.
Dia membuka peti itu dan penuh dengan batu batuan berharga.
Hijau, merah, emas, berkilau.
Di bawah cahaya bulan, dia mengambil peti itu dan meletakkannya di tempat yang aman.
Sepanjang malam dia duduk dan menyaksikan jaring bermain dan bernyanyi.
Pada pagi harinya, para nelayan datang dan memberinya sepotong roti yang utuh sebagai imbalan.
Dan ini adalah makanan terakhirku sebagai orang yang miskin.
Zengko berjalan ke kota tempat dia menjual beberapa batu.
Dan dengan apa yang didapatnya.
Dia mendirikan gerai di pasar.
Hal-hal kecil menjadi hebat.
Dan dia segera menjadi salah satu pedagang terkaya di Novgorod.
Dan sekarang setiap gadis di kota itu akan memandang Zangko dengan manis.
Tetapi meskipun dia kaya raya, Zengko tidak berubah.
Cintanya untuk Laut Volkov tetap ada.
Setiap hari dia akan mengambil gitarnya dan bermain.

Tidak ada gadis di Novgorod yang secantik laut.
Dia mengeluarkan kalung indah dari sakunya dan melemparkannya ke laut.
Itu adalah hadiah kecil untuk laut yang sangat ia cintai.
Suatu hari ketika dia sedang berlayar di sebuah kapal di Laut Kaspia.
Tiba-tiba datang badai.
Ini dia, ayo kita semua.
Para kru memegang apa pun yang mereka bisa dan mereka sangat ketakutan.
Tapi entah bagaimana, Zengko tetap tenang.
Sekarang aku ingat janji lama yang aku buat.
Dan sekarang saatnya untuk memenuhinya.
Dengan gitar di tangannya, ia melompat dari kapal ke Laut Kaspia yang biru.
Ombak menutupi kepalanya dan kemudian anehnya badai itu berakhir.
Berlayar dengan lancar dan pada akhirnya tiba di pelabuhan dengan aman.
Dan apa yang terjadi dengan Zenko?
Zengko turun dan turun dan turun ke dalam air.
Akhirnya dia tiba di dasar laut.
Dan di sana, di dasar laut, ada sebuah istana yang dibangun dari kayu merah muda.
Zengko masuk melalui gerbang istana.
Di dalamnya ada aula besar.
Dan lelaki tua dari laut berbaring di aula.
Dengan mahkota emas di kepalanya dan rambut birunya mengambang di sekeliling air.
Kau mengambil apa yang diberikan laut padamu.
Tapi kau lama sekali datang untuk bernyanyi di istana istana laut.
Yang mulia, maafkan aku.
Dan Zengko bermain dengan gitarnya dan bernyanyi.
Aku bernyanyi untukmu, oh raja yang perkasa dari laut.
Ombak adalah milikmu dan semua air dan garam dan ikan.
Aku bernyanyi untukmu dan oh laut yang indah.
Aku menyaksikan ombaknya dan melambai padaku laut yang indah.
Dan aku berterima kasih padamu.
Dia berdiri seperti pohon tinggi di aula dan.

Dasar laut terguncang oleh tarian dia yang luar biasa.
Dia menari sampai dia lelah dan kemudian dia duduk.
Kau telah bermain baik dan memberiku kesenangan.
Aku memiliki tiga anak perempuan dan kau akan memilih satu dan menikahinya.
Dan menjadi pangeran laut.
Dengan segala hormat, tapi maafkan aku.
Aku rasa tidak ada wanita yang bisa aku cintai lebih dari aku mencintai laut.
Sang penguasa bertepuk tangan, dan kemudian datanglah ketiga putri cantiknya.
Mereka begitu cantik dan anggun.
Tapi Zengko terpesona oleh yang termuda.
Dia secantik lautku.
Dia menatapnya dengan mata yang bersinar seperti bintang yang terpantul di laut.
Rambutnya gelap seperti laut di malam hari.
Sang penguasa laut meletakkan tangan Zengko di tangan putri bungsunya.
Dan Zengko mencium keningnya.
Saat dia mencium keningnya, Zengko melihat kalung di lehernya.
Dan dia tahu itu adalah kalung yang dia lempar sebagai hadiah untuk laut.
Dan Zengko tertawa bahagia dan memeluk putri bungsu sang penguasa laut.
Dan dia memeluknya kembali.
Segera mereka menikah.
Dan sang penguasa laut tertawa bahagia di pesta pernikahan sampai istana bergetar dan ikan berenang ke segala arah.
Dan setelah pesta itu, Zengko dan pengantin wanita pergi bersama ke istananya.
Dan sebelum mereka tidur, dia berkata.
Oh, Zengko, kau tidak akan melupakan aku, kan?
Kau akan bermain untuk aku kadang-kadang dan bernyanyi.
Aku tidak akan pernah melupakanmu, sayangku.
Dan untuk musik, aku akan bernyanyi dan bermain sepanjang hari.
Ya, itu mungkin saja.
Setelah mengatakan itu, dia tertidur.
Zengko juga tertidur.
Di tengah malam, Zengko kebetulan berbalik di tempat tidur dan dia menyentuh sang putri dengan kaki kirinya.
Dan dia kedinginan seperti es di bulan Januari.
Dan dengan sentuhan dingin itu dia terbangun.
Dan ternyata dia terbaring di bawah langit Novgorod di tepi laut.
Kakek, apa yang terjadi setelah itu?
Ada banyak cerita.
Ada yang bilang mereka pergi ke kota dan menjadi pedagang.
Tetapi aku percaya bahwa dia mengambil gitarnya dan berenang ke tengah laut.
Dan tenggelam di bawah air mencari putri tersayangnya.
Mereka mengatakan dia menemukannya dan masih hidup di istana.

dan ketika ada ombak besar dia menemukan putri yang menangkapnya
dan ketika ada ombak besar dia menemukan putri yang menangkapnya
Mungkin tahu bahwa Zenko sedang bermain gitar dan bernyanyi.
Dan bahwa sang penguasa laut sedang menari di bagian bawah menyebabkan ombak.
Menurutmu apa yang terjadi?
Aku juga berpikir dia kembali ke putrinya.
Oh, benarkah? Dan kenapa begitu?
Karena itu punya akhir yang bahagia.
Dan seperti yang kakek bilang, setiap cerita membutuhkan akhir yang bahagia.
Dan ingatlah, jika itu tidak bahagia.
Itu.
Bukan akhir.